Bahkan saat ini Perbekel atau Kepala Desa Bungaya Kangin adalah seorang Muslim dari Dusun Kecicang Islam.
Di akhirnya gitu kan. Dan apa.